Tim Panitia Seleksi Dewan Komisioner Otoritas Jasa Keuangan periode 2017.
Menyerahkan 21 nama calon ke Presiden Joko Widodo Senin siang di Istana Merdeka.
Nama calon pimpinan OJK tersebut telah ditetapkan tim panitia.
Melalui tes tahap 4, yakni wawancara yang diikuti 30 peserta.
Tim Panitia Seleksi Dewan Komisioner OJK periode 2017.
Berjumlah 9 orang yang diketuai Menteri Keuangan Sri Mulyani.
Dengan anggota di antaranya Menko Perekonomian Darmin Nasution,
Dan Gubernur Bank Indonesia Agus Martowardoyo.
Ketua Tim Pansel Sri Mulyani mengatakan 21 nama itu diserahkan ke Presiden Jokowi.
Untuk dikerucutkan menjadi 14 calon sebelum diserahkan ke DPR.
Untuk mengikuti tahap uji kelayakan dan kepatutan.
Adapun kriteria yang dicari yakni memiliki integritas tinggi,
Mampu menjaga kepercayaan, memiliki profesionalisme tinggi, dan independen.
Mengenai apa yang terjadi di industri maupun apa yang terjadi di dalam OJK.
Presiden juga mendapatkan informasi detail dari kami.
Mengenai background dari masing-masing 21 nama.
Dan kenapa pansel menganggap bahwa mereka mungkin adalah.
Mereka adalah kandidat yang terbaik yang bisa kami sampaikan.
Kepada Bapak Presiden pada tahap ini, yaitu 21 nama.